Kita beralih ke informasi lain.
Untuk memudahkan penumpang kereta api, PT Kereta Api Indonesia meluncurkan fasilitas e-boarding atau tiket elektronik.
Dengan e-boarding ini penumpang hanya perlu menunjukkan tiket elektronik dari ponsel pintar dan tidak perlu lagi mencetak tiket.
PT Kereta Api Indonesia resmi meluncurkan fasilitas e-boarding pada 2 Oktober 2017.
Dengan fasilitas e-boarding, penumpang tidak lagi perlu mengantri untuk membeli tiket ataupun mencetak tiket. E-boarding itu adalah semacam bentuk aplikasi ya yang bisa kita unduh melalui KAI Access. Artinya penumpang bisa mengunduh e-boarding itu 2 jam sebelum jadwal keberangkatan. Manfaatnya adalah ketika e-boarding ini sudah diunduh, mereka tidak perlu lagi antri untuk mencetak tiket.
Boarding di stasiun. Ya. Kemudian di e-boarding ini merupakan suatu validasi yang sah.
Jadi mereka cukup datang ke stasiun menunjukkan e-boarding itu.
Di e-boarding itu sudah lengkap, mulai dari status tiket.
Cara menggunakannya cukup mudah.
Pertama, Anda harus menginstal aplikasi KAI Access melalui ponsel Anda.
Kemudian pesan tiket sesuai dengan tujuan Anda.
Setelah melakukan pembayaran, Anda akan langsung mendapatkan e-boarding yang bisa digunakan sebagai tiket elektronik.
Dengan menggunakan e-boarding ini Anda tidak perlu lagi mencetak tiket fisik.
Namun dengan menunjukkan e-boarding dan menggunakan KTP saja, Anda sudah bisa masuk.
Meski mudah, ternyata belum banyak penumpang yang mengetahui adanya fasilitas e-boarding.
Karena yang saya tahu selama ini cuma order tiket online-nya aja, tapi ya tetap harus cetak sih.
Cetak beginian.
PT KAI berjanji akan lebih mensosialisasikan fasilitas e-boarding agar memudahkan penumpang.
Saat ini terdapat tiga pilihan penumpang untuk mendapatkan tiket.
Yaitu melalui loket tiket, layanan check-in mandiri, serta fasilitas e-boarding.
Franky Wijaya, Bandung.